Mas, saya mau nanya, Mas. Misi, Pak. Ini saya.
Nanya saya di mana sih, Mas? Mbak? Mbak, saya pengen nanya sesuatu sama Mbak.
Kamu di mana sih? Aku tuh nunggu tau gak di sini. Ini semuanya ada kenapa sih? Kenapa dari tadi aku ngajakin orang ngobrol tapi mereka sibuk sendiri?
Dan mungkin aja ada keluarga yang nyari aku.
Padahal kan dalam taksinya kosong, kenapa dia nggak berhenti?
Pada ke mana ya penumpang?
Sepi amat ya.
Ada apaan sih?
Ini saya duluan loh, Bu, yang ngambil.
Saya duluan ya, Bu.
Lah, Ibu ngomong sama siapa sih, Bu?
Saya duluan, dari tadi saya udah nungguin taksi.
Saya yang manggil taksi dari tadi.
Bu, Bu, jangan masuk dong, Bu.
Ampun itu ibu-ibu.
Gimana sih tuh ibu?
Ini belum naik.
Ada apaan sih hari ini?
Ini semua orang pada kenapa sih?
Diajakin ngomong tapi nggak ada satupun yang nyaut.
Sibuk banget ya mereka.

Kenapa sih?
dia sudah rumah rumah sekarang kan
gak ada apa
namanya gimana belepas
Mbak.
ada apaan sih ini
Sama Mbak.
Benar aku udah meninggal.
Kayak ada suara cewek nangis.
Tapi hawanya merinding.
Kenapa aku bisa jadi kayak gini sih?
Kalau aku minta tolong sama orang.
Aku gak mau kayak gini terus.
Suara nangisnya makin jelas.
Alamnya udah beda, udah lain.
Nggak usah saling ganggu ya.
Tapi jangan di sini ya.
Kalau nggak gue yang pergi nih.
Kok ada yang manggil gua?
Pakai mas-mas segala.
Makin gak enak nih hawanya.
Mas denger saya.
Tapi wujudnya mana nih, bentuknya nggak ada.
Saya butuh bantuan, Mas.
Nanya jangan sama saya, sama yang lain aja.
Mas, saya butuh pertolongan, Mas.
Aku harus temukan orang itu.
Karena hanya orang itu yang bisa mendengar.
Suaraku.

Itu kayak kartu nama dia.
Bima Lesmana.
Dan ada alamatnya.
Aku harus ke tempat dia.
Selamat, selamat, selamat, selamat, selamat.

Untung gue udah jauh dari rumah sakit.
Moga-moga aja tuh hantu gak ngikutin gue.
lah lah lah
lah lah lah
kok mesinnya mati sih tiba tiba
Kok mesinnya mati sih tiba-tiba?
Jadi gak enak perasaan gue.
Aku mau lihat belakang takut lagi.
Tumben nih jalan sepi banget.
Ini mobil pakai kenapa lagi?
Apaan sih nih?
Enak banget baunya.
Gak bisa diajak kerja sama banget sih.